Pernah lu. Ya, mau main film gue ntar kapan? Alah, gue tunggu undangannya. Gimana, Paul? Okay, are you guys ready?
Disuruh-suruh mereka nih untuk ikut begini-beginian. Eh, kuntilanak, lu ngomong dulu lu. Kalau emang kagak betah,
Ikut pulang sono lu ah. Resek banget sih. Heh, you itu yang shut up. Kurang ajar you. Itu karena I nggak mau tahu. I punya suami ini ditipu sama you punya anak kurang ajar ini. Wah, lu kurang ajar lu ya. Cari.

Here. Ah, hei kutu kupret.
Udah kayak burung betet.
Berisik banget sih.
Gue tempeleng.
Bolak balik lu ah.
Para penculik pasti sudah pingsan.
Kita nggak boleh buang-buang waktu.
We're not allowed to waste time. Yuk. Oke.
Akhirnya kita tangkap mereka.
Sekarang kita bisa perhiasannya dong.
Ya, of course lah.
Makanya lain kali kalau mau jadi model itu.
Jangan jadi pencuri.
Heh, mana ada sih maling yang mau ngaku?
Enak aja lu dasar kuntilanak.
Lu nuduh lagi, gue cakar muka lu.
Jangan kamu marah-marah terus ya.
Ini era sudah menyaksikan bahwa.
Laura yang mengambil perhiasan itu.
Dia jadi model.
Eh, udah sadar tuh.
Makan.
Udah ketangkap aja lu.
Masa muka melas.
Nih gue masukin ke hidung lo, mau?
Udah dah, ngaku aja.
Balikin tuh perhiasan.
Kalau lu nggak balikin,
Dasar kurap lu.
Bu, ampun, Bu.
Nanti saya pulangin perhiasan dan uangnya.
Di mana?
Hai, di mana?
Itu di dalam laci.
Papi?
Ketahuan kamu ya.
Eh, lu sekarang aku deh.
Perhiasan itu lu dapat dari mana, hah?
Ngaku nggak lo?
Saya dapat dari Era.
Era yang mengambil perusahaan itu.
Makanya tuh, jaga tuh bacot.
Kamu jangan kurang ajar ya.
Awas kamu kalau kamu berbohong.
Saya bisa sue you. Kurang ajar kamu.
Ini pasti kamu kan?
Bekerja sama sama mereka?
ibu jangan tutup saya dan aku polisi dong
Saya kan udah jujur sama ibu.
kalau ibu nggak percaya
Tanya sendiri sama Era.
Ini semua pasti gara-gara kamu, ya kan?
sampai jumpa lagi